Petugas kepolisian Jakarta Utara menangkap pelaku pembunuhan seorang bayi perempuan di sebuah apartemen Gading Nias, Jakarta Utara.
Pelaku diketahui merupakan ayah kandung korban.
Dalam keterangan persnya, Kapolres Jakarta Utara Kombes Dwiono mengatakan.
Kasus kematian bayi perempuan yang berinisial KH oleh ayah kandungnya ini dipicu oleh masalah sepele.
Pelaku FA berusia 26 tahun ini mengaku kesal saat anaknya tidak mau berhenti menangis.
Dan menganiaya korban hingga meninggal dunia.
Awalnya, pelaku sempat mengelabui.
Petugas dengan mengatakan kematian korban karena sakit.
Namun, hasil autopsi pada jasad korban ditemukan adanya luka lebam di leher dan kaki korban.
Pembunuhan berencana yang dilakukan oleh ayah kandung atau ayah biologis dari korban.
Modus operandi dari pelaku ini sendiri perlu kami sampaikan dari motif yang setelah kami dalami.
Ayah korban ini merasa jengkel.
Karena sedang pusing, sakit kepala, sedangkan korban nangis.
Atas perbuatannya, tersangka dikenakan pasal 340 KUHP dengan ancaman hukuman 20 tahun atau seumur hidup.